Sejauh ini biasanya akan meningkat beberapa persen dan ini sudah merupakan sebuah peristiwa yang biasa dari tahun ke tahun. Biasa. Ya. Dan salah satunya yang biasanya harganya naik adalah daging sapi. Presiden Jokowi sudah mengatakan harga daging sapi di pasaran harus di kisaran Rp80.000. Tapi bagaimana kesiapan sejumlah rumah potong hewan menanggapi hal ini? Kita simak laporannya. Jelang bulan Ramadan dan akhir-akhir ini harga daging sapi mulai melonjak di pasaran.
Harga tertinggi Rp140.000 dan Presiden Joko Widodo juga sebelumnya sudah memberikan ultimatum bahwa harus ada penurunan harga daging sapi di sini hingga Rp88.000.
Kita langsung bertanya dengan Direktur Utama UD Dharmajaya.
Selamat siang, Ibu.
Tentang harga sapi, harga daging sapi terutama di pasaran yang sama.
Sampai dengan 140.000 dan Jokowi sebelumnya juga sempat mengutarakan bahwa harga harus ditekan sampai dengan 88.000.
Ini yang saya agak sedikit juga bingung dan kami sedang dengan tim di DKI.
Kita juga selalu dengan Dinas TKPKP untuk memantau harga.
Karena secara berkesinambungan antara kami dengan Pasar Jaya itu selalu menjadi bagian.
Untuk menstabilkan.
Harga.

Di hulunya sendiri, karena dengan adanya sapi dari NTT dan sapi yang disupport dari feedlotter,
Itu kami menjual harga sapi itu sekitar 40 sampai 41 ribu.
Sapinya 40 sampai 41 ribu.
Maka daging itu harus dijual ke end user itu antara 95 sampai 99.
Itu untuk daging yang fresh.
Daging yang orang sebut hot carcass.
Oke, Bu Marina, terima kasih banyak. Iya.
Tentang harga daging sapi di pasaran sampai saat ini menurut Direktur UD Dharmajaya.
Sampai saat ini masih bisa dikendalikan hingga Hari Raya Idul Fitri nanti.
Dengan kisaran harga masih di bawah 100 ribu.